Ketua Majelis Ulama Indonesia Ma'ruf Amin menjadi saksi pertama yang memberikan keterangan dalam sidang ke-8 kasus dugaan penodaan agama.
Dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama.
Ma'ruf dicecar soal proses pengambilan pendapat keagamaan di MUI.
Dalam sidang yang digelar mulai pukul 9 waktu Indonesia Barat, Ma'ruf Amin ditanyai tentang dasar-dasar.
Pengambilan pendapat keagamaan mengenai pidato Basuki di Kepulauan Seribu September tahun lalu.
Ma'ruf mengungkapkan pendapat keagamaan yang menyebut Basuki telah menistakan Al-Quran dan menghina ulama itu.
Didasarkan pada laporan tertulis yang dikirim dari berbagai pihak serta proses penelitian oleh tim khusus dari MUI.
Dalam rapat tersebut, MUI menilai Basuki menganggap surat Al-Maidah sebagai alat pembohongan.
Selain Ma'ruf Amin, hingga saat ini tiga saksi yaitu saksi pelapor Ibnu Baskoro dan anggota KPU DKI Jakarta Dahlia Umar.
Yang telah hadir di lokasi.
Sedangkan dua saksi fakta Zainuddin dan Sahbudin yang merupakan nelayan di Pulau Panggang, Kepulauan Seribu belum dapat dihadirkan.